Warga RW 8 Kelurahan Kebon Bawang, Tanjung Priok, Jakarta Utara beramai-ramai menangkap
Seekor ular berukuran besar dengan panjang kurang lebih 4,5 meter Kamis siang. Ular jenis sanca kembang ini
Muncul di tengah permukiman penduduk dan sempat membuat warga geger. Ular bahkan sempat masuk ke
Dalam salah satu rumah warga. Menurut warga, kemunculan ular sanca kembang kerap terjadi.
Di wilayah ini, apalagi saat musim penghujan tiba, karena letak permukiman warga tidak jauh dari.
Bantaran kali. Bahkan sudah ada 6 ekor ular yang berhasil ditangkap oleh warga. Dari sono.
Ke atas sini, ke sini loncat itu lari ke sini, langsung ke sono. Ular apa, Bu? Atau tuh ular pitonnya? Sanca. Sanca.
Iya, dulunya pernah di sini, dulu hujan tahun kemarin ke sini, lari di sini ya. Mungkin ini muncul lagi.
Kali ini kemarin hujan, dia kali. Ada beberapa warga yang emang udah terbiasa dengan hal seperti itu.
Jadi kita tangkap langsung. Di sini.
Sudah hampir beberapa kali, 6 kali, kurang lebih 6 kali. Jadi di sekitar sini aja kita.
Empat kali nemuin, di wilayah lain juga ada dua kali kita temuin ular itu. Ular piton sepanjang
3,5 meter ini dievakuasi petugas bidang penanggulangan bencana, Dinas Pemadam.
Kebakaran Kabupaten Natuna, Kepulauan Riau, di rumah warga yang berada di Jalan Yosudarso,
Kecamatan Bunguran Timur, Kabupaten Natuna, Kamis malam. Ular piton ini diketahui masuk ke dalam
Kamar mandi saat pemilik rumah ingin buang air kecil. Ular tersebut masuk melalui lubang angin kamar mandi.
Saat banjir melanda akibat hujan lebat. Tak hanya satu, petugas Dinas Pemadam Kebakaran juga
Mengevakuasi satu ekor ular lainnya yang berada di belakang rumah warga setelah memangsa ternak.
Tak hanya itu, petugas damkar juga menemukan beberapa ekor ular anak piton. Di mana posisi
Di banjir di Gunung Serindit ini, kami telah mengevakuasi dua ekor ular sawah atau ular piton.
Ular yang berhasil dievakuasi petugas damkar dilepasliarkan ke hutan. Kemunculan ular saat
Musim penghujan memang kerap terjadi. Warga diminta waspada dan menghubungi petugas.
Terkait jika menemukan ular khususnya di permukiman. Tim Liputan CNN Indonesia.